Kamu kenapa senyum-senyum sendiri?
Seneng banget kayaknya.
Tiap ngomong sama kamu tuh bawaannya pengen marah-marah terus.
Kamu tuh kenapa sih?
Tinggal jawab pertanyaanku aja susah.
Kamu yang kenapa?
Tinggal minta maaf aja susah. Aku itu cuma pengen sahabat aku bahagia.
Kamu pasti lebih milih dia kan daripada aku.
Aku udah yakin kok.
Pasti di antara kalian tuh ada apa-apa ya kan?
Eh, kita sama-sama capek.
Kita lanjutkan besok aja ngobrolnya.
Ya udah kalau mau ngomong besok.
Berarti sekarang pilih.
Kamu atau aku yang tidur di luar?
Kamu apa-apaan sih?
Ya udah, aku tidur dulu.
Perhatikan, kamu serius banget baca bukunya.
Soalnya aku ngerasa buku ini benar-benar.
Seperti pengalaman pribadi aku, Pak.
Yang benar-benar mirip sama aku.
Kayak zaman kuliah ditinggalin sama pacar.
Terus nikah, punya suami yang gak peduli sama sekali, egois, cuek.
Ya siapa tahu aja, Pak.
Kalau buku ini diterbitin, bisa dibaca sama suami-suami kayak Bimo kayak gitu.
Aku gak mengerti perasaan kamu.
Kamu yang egois.
Kalian mau kerja aja masih ribut.
Sedikit pusing, Pak.
Naskah apaan sih ini?
Iya, dia aja kacau balau kayak gini.
Emangnya dikira tugas editor cuma ngedit ejaan doang.
Pak Indra Agni sudah datang.
Suruh masuk ya. Baik, Bu.
Pengen tahu aja apa latar belakang kamu bikin naskah kayak gitu. Bagaimana kalau kita ngobrol?
Sambil makan siang. Setuju? Setuju. Bentar. Oke. Yuk. Yuk. Santi, urus suami kamu dong. Ambilkan sesuatu kayak minum atau apa yang bisa menenangkan dia. Nabi mau. Duduk. Santi, ambilkan obat. Ayo. Iya.
Kamu kenapa senyum-senyum sendiri? Senang banget kayaknya.
Kenapa ya? Tiap ngomong sama kamu tuh bawaannya pengen marah-marah terus. Kamu tuh kenapa sih? Tinggal jawab pertanyaanku aja.
Susah. Loh, kamu yang kenapa? Tinggal minta maaf aja susah. Kalau seperti ini terus, tidak akan menghasilkan apa-apa. Mau kamu apa sih? Aku mau cerai.
Kamu apa-apaan sih? Nggak enak tau diliatin orang. Ah, masa bodoh. Aku cinta mati banget sama kamu. Aku pingin.
Semua orang tahu kalau aku tuh suka banget sama kamu dan aku pingin kamu jadi milik aku. Iya, tapi nggak kayak gini juga kan? Ini dari
Editor aku. Aku harus angkat. Penting, ya. Dilepasin dulu ya. Oke. Halo San, kamu belum tidur? David, belum. Aku cuma mau bilang makasih ya tadi puisinya. Aku seneng deh. Iya, aku juga nggak.
Tahu kenapa tiba-tiba aku kepikiran buat ngasih.
Kasih kamu puisi. Oh ya, besok kita bisa ketemu di kantor kamu. Bisa, bisa. Ya udah.
Sampai ketemu besok ya. Dadah. Emang nelfon itu harus jauh ya? Ini bisnis, jadi aku harus jelas dengarnya.
Rasa kata-kata kamu udah keterlaluan. Sampai kamu minta cerai segala. Aku minta cerai karena emang udah gak ada.
Bisa diharapin dari kamu. Pernikahan kita tuh udah nggak bisa dipertahanin lagi. Mendingan kamu keluar sekarang.